Upaya percepatan relokasi oleh pemerintah terus dilakukan.
Kini Satgas Transisi memulai proses pengerjaan relokasi dengan pembuatan jalan desa.
Petugas dan relawan tengah mengerjakan pengerasan 5 jalan desa.
Jalan ini akan menjadi akses utama warga dalam menjalankan aktivitas sehari-hari.
Selain itu akan dibuatkan jalan alternatif atau jalan dusun.
Sejumlah fasilitas umum lain juga menjadi prioritas Satgas.
Sementara pembangunan hunian sementara atau Huntara ditargetkan selesai dalam waktu 1 bulan.
proses pembangunan huntara ini bisa lebih cepat dari perkiraan awal
Lain. Kemudian sudah dipatok-patok untuk depannya ini adalah huntap. Jadi huntara yang dibangun standarnya sama dengan huntapnya.
Sehingga ketika huntap itu selesai, huntara ini.
Bisa jadi tambahan kamar, bisa dapur, dan seterusnya. Proses pembangunan Huntara ini bisa lebih cepat dari perkiraan.
Awal jika material bangunan disiapkan di sekitar lokasi relokasi. Dimulai dari anu, dari apa itu Mas, dari pondasi. Pondasi dulu, terus langsung pondasi jadi, nggih, langsung galvalum.
Kalau bahannya terbuat dari apa, Pak? Kayak dinding, kayak tembok. Dari kasibut. Maksudnya kan ini kan hunian sementara. Gitu. Ketahanannya berapa lama kira-kira, Bapak? Kalau ketahanannya termasuk lama. 5 tahun ke atas masih.
Selain menyelesaikan relokasi, Satgas juga tetap melakukan penyudetan di sepanjang aliran sungai.
Sebab Gunung Semeru kerap memuntahkan awan panas dan banjir lahar.